Dia nggak boleh tahu gue ada di sini.
Eh, Kak Fadil? Kak Fadil mau ke mana?
Aku ada kerjaan di klinik.
Kenapa sih, Pa?
Papa selalu menghalangi Fadil?
Itu kan hak Fadil untuk memilih gadis yang baik.
Dan Fadil memilih Alena.
Dia sedang hamil 4 bulan, Ma.
Iya, Mama juga kasihan, Pa.
Dan Mama yakin juga Kamila pasti udah tahu.
Tapi dia mau apa lagi?
Gak mungkin.
Fadil nggak mungkin tega melakukan hal itu, Ma.
Itu bukan tega, Pa.
Papa tidak setuju.
Fadil hanya boleh menikah dengan Kamila.
Karena Kamila sudah mengandung anaknya Fadil.
Dan kalau sampai dia ingkar janji,
Papa akan marahi dia.
Ngapain sih Papa marahin Fadil terus?
Fadil kan nggak salah, Pa.
Kasihan dong Fadil.
Kalau Mama kasihan sama Fadil,
Jangan dukung dia melakukan tindakan-tindakan aneh, Ma.
Dan jangan jadikan Fadil menjadi Taufan.
Sebenarnya Taufan itu siapa? Oke.
Aku harus temui Kamila.
oh oke kan apa
Aku di pesta itu. Siapa tahu orang itu benar-benar Tovan. Aku nggak bisa nerima semua ini, Tovan. Udah berapa kali mama kamu salah paham sama aku. Padahal kan aku ketemuannya sama kamu, Tovan, bukan Fadil. Lalu mau kamu gimana, Alena? Aku nggak bisa ngebiarin masalah ini semakin berlarut.
Kalau kamu membongkar semuanya di depan keluarga aku,
Kalau yang mereka lihat selama ini aku bukan Fadil.
Berarti mereka akan tahu kalau aku udah balik ke Indonesia, Alena.
Apa? Mau sampai kapan kamu sembunyiin semua ini?
Mau sampai kapan kamu ngebohongin diri kamu sendiri dan orang lain?
Kita jangan ribut di telepon.
Kita ketemuan aja di kafe biasanya ya.
Mana?
Si Cindy lama banget dandannya.
Pokoknya semuanya oke.
Ya iyalah, Indi gitu.
Secara desainer lulusan Prancis.
Edo pasti akan kelepak-kelepak deh ngeliat dandanan aku seperti ini.
Oke, saatnya pergi.
Aduh, aku kan belum pakai perban.
Silahkan diminum, Mas Edo.
Kamila ke mana ya?
Oh itu Mas, Kamilanya lagi pergi.
Pergi ke mana ya?
Katanya sih mau ketemuan sama Mas Fadil.
Terus ketemuannya di mana tau nggak?
Fadil ngajakin Kamila ketemuan.
Pasti dia berusaha minta maaf sama Kamila atas kejadian kemarin.
Biar Kamila percaya dan bisa ditipu lagi sama dia.
Gue nggak boleh biarin.
edo kita berangkat yuk
Maaf Non Indi, Mas Edonya baru aja keluar.
Iya, katanya tadi buru-buru mau ke kampus.
Nih, kopinya aja belum sempat diminum.
Oh iya, terima kasih.
Alena ke mana sih?
Kafe ini belum berubah.
Tempat favorit gue dan Fadil.
Fadil mana?
beefin kasih k neben

Kak Fadil, maaf.
Iya, nggak apa-apa. Kak Fadil.
Ya udah gini, Kak.
Sebelum Kak Fadil ngomong,
Boleh nggak Mila tanya sesuatu sama kakak?
Dari awal Mila udah mau tanya sama kakak.
Dan ini cukup membuat Mila penasaran, Kak.
Tapi Kak Fadil jangan marah ya sama Mila.
Mila sama sekali nggak bermaksud untuk mencampuri urusan kakak.
Iya, apa?
Kak, sebenarnya.
Taufan itu siapa sih?
Kak, sebenarnya Taufan itu siapa sih?
Taufan.
Selama Kamila tinggal di rumah Kak Fadil.
Udah tiga kali nama itu disebut.
Sebenarnya Taufan itu siapa sih, Kak?
Dia bukan siapa-siapa.
Gak penting kamu tahu siapa dia.
Karena dia itu cuma sampah.
Kak Fadil nggak boleh bicara seperti itu.
Kak, di dunia ini nggak ada manusia yang seperti itu, Kak.
Seburuk apa pun dia.
Lagi pula Kak Fadil nggak berhak mengatakan manusia itu sebagai sampah.
Apalagi kalau orang itu hubungannya dekat dengan kita.
Kak Fadil nggak boleh berbicara seperti itu.
Dia nggak boleh tahu gue ada di
Kak Fadil? Kak Fadil mau ke mana?
Aku ada kerja di klinik.
aku pergi dulu
Kak Fadil. Hati-hati ya, Kak.
Katanya Kak Fadil mau bicara sama aku.
Tapi Kak Fadil sama sekali nggak bicara apa-apa sama aku.
Mungkin memang Kak Fadil lagi sibuk.
aku pulang aja
Kamila kok belum datang ya?
Halo, selamat siang.
Ini saya Fadil.
Mbak, Kamilanya ada?
Loh, Mbak Kamilanya kan disuruh pergi.
Nemuin Mas Fadil.
Oh, udah berangkat ya?
Berangkatnya dari jam berapa ya, Mbak?
Sudah dari 1 jam yang lalu, Mas.
Satu jam yang lalu.
Ya udah kalau gitu makasih Mbak ya.
Dari 1 jam yang lalu.
Kok belum sampai?
Sudah mau pesan makanan?
Saya pesen minum dulu aja.
Mas tadi sudah pesan kopi.
Itu cangkirnya masih ada.
Jadi minumannya akan saya tambahkan.
Atau pesan minuman yang lainnya?
Tadi saya sudah duduk di sini.
Dan saya udah pesan minuman ini sebelumnya.
Iya, betul, Mas.
Yaudah, makasih, Maya.
Itu pasti Taufan.
Anaknya Tante Ambar kan?
Akhirnya kita bisa ketemu ya.
Si Fadil di sini sama selingkuhannya.
Di tempat yang sama dengan tempat yang dijanjiin sama Kamila lagi.
Selama lo masih selingkuh, kesempatan gue untuk cari bukti masih banyak, Fadil.
Bukti udah ada.
Sekarang waktunya ngasih pelajaran buat orang brengsek itu.
Gue akan cetak foto ini.

Kenapa sih?

siapa bapak ini
tiada terus pelut
kenapa sih gue